Kedutaan Besar dan Institut Kebudayaan Italia di Jakarta menghadirkan Astra Roma Ballet.
Grup tari asal Italia dalam pertunjukan bertajuk Balon di Teater Artpreneur.
Kuningan, Jakarta Selatan pada Kamis malam 22 September.
Cerita Balon terbagi dua babak. Karya dua koreografi yang mengisahkan interaksi robot.
Human against robot.
Babak pertama berjudul A New World, karya koreografer Vasco Paparozzi yang menceritakan
Sepasang suami istri yang menjadikan robot sebagai anak mereka. Robot bernama Robert.
Tersebut diajari konsep benar dan salah serta ditanami ambisi untuk menyelamatkan planet bumi.
Adapun kisah kedua berjudul Time Score.
Yang bercerita tentang kehidupan sebuah keluarga yang terdiri atas tiga putri, seorang ayah yang
Buta dan robot yang bernama Ron selama 50 tahun dari kurun 2062 hingga 2112. Jadi.
Performance-nya tuh nggak biasa karena membawakan budaya-budaya Italia juga, ada musik-musiknya. Jadi.
Kita bisa mengenal tentang Italia itu kayak apa. Terus apalagi tadi tuh performance-nya tuh menunjukkan tentang kehidupan.
Nah, kayak gitu menurut saya sih unik banget.
Selain menyajikan karya terbaru, grup tari.
Astra Roma bekerjasama dengan Institut Seni.
Indonesia Yogyakarta, Institut Seni.
Indonesia Denpasar dan.
Museum Puri Lukisan Ratnawarta.
Akan mengadakan workshop tari.
Klasik ataupun kontemporer di.
Yogyakarta, dan Bali.
Interessante perché ci sarà questo scambio. Noi daremo delle piccole.
Della nostra tecnica e loro lo faranno nel loro invece stile. Insegnerò.
A noi un pochino. Astra Roma Ballet didirikan.
Seperti Spanyol, Panama,
Maroko, dan Korea Selatan.